Sebagai kebutuhan dasar untuk memasak, minyak goreng menjadi komoditas dagang yang paling diincar.
Kebutuhan yang besar ini menyebabkan permintaan minyak goreng meningkat.
Baik untuk konsumsi rumah tangga maupun bagi usaha kecil menengah.
Harga minyak goreng curah sangat elastis terhadap bahan baku utamanya, yakni minyak sawit.
Namun berbeda dengan minyak kemasan yang relatif terkontrol karena dapat disimpan dalam waktu cukup lama.
Sehingga memudahkan pengendalian harga.
Itu tinggal kesenangan.
Tapi ada penurunan ini nggak sih Pak penjualan gara-gara harga minyak curah ini naik? Ya pasti ada.
Soalnya yang jual gorengan itu kan pasti kan masih mikir dua kali, Bu.
Ya kan biasanya bisa jual 2.000, gorengan 1.000, 1.500. Nah, sekarang kan juga dia juga bingung gitu.
Itu aja. Keluhan mereka gimana ke Bapak, Pak?
Ya kok tiap hari kok naik gitu.
Ya, itu doang ngomongnya, tapi juga beli. Orang bagaimana? Ya nggak ada lagi.
Di beberapa pasar tradisional, harga minyak goreng curah memang relatif tinggi, sekitar Rp19.000 sampai Rp21.000 per kilogram.
Sedangkan minyak dalam kemasan sedikit lebih murah Rp2.000 dari minyak curah.
Ini yang begitu. Kemasan.
Kenapa pilih minyak kemasan daripada minyak curah itu?
Tahu, saya biasanya pakai minyak kemasan.
Nggak pernah minyak curah, nggak ngerti.
Ada alasan tertentu nggak?
Alasan kesehatan atau misalnya karena lebih murah atau mungkin karena dipakai setiap hari atau bagaimana?
Tiap hari soalnya lebih mahal tapinya.
Kalau ini kan mahal, tapi enak dimasaknya gitu.
Minyak kemasan itu lebih bagus, Mas. Kalau untuk goreng itu kering gitu loh.
Kalau yang curah basah, jadi gorengnya lama juga gitu.
Pelarangan penjualan minyak goreng curah juga terkait perlindungan konsumen.
Dalam hal ini, konsumen berhak atas informasi produk yang bisa didapat bila minyak tersebut dalam bentuk kemasan.
Dari sisi kandungan, minyak curah masih diragukan kualitas dan sumbernya.
Sehingga sebagai konsumen, masyarakat perlu berhati-hati dan bijak menggunakannya.
Sebab yang kita tahu bahwa minyak itu rusak tidak bisa dilihat hanya dari kondisi fisik.
Barangkali awam mengatakan, loh minyaknya tuh masih jernih, warnanya kuning kok.
Ya, minyaknya tidak berbau tengik. Oh, ntar dulu.
Tetapi Anda tidak bisa melihat.
Bahwa susunan kimia senyawa minyaknya sudah berubah.
Nah, itu yang menyebabkan kenapa minyak curah menjadi berbahaya.
Ya, karena itu sudah sebetulnya merupakan limbah yang mestinya dibuang, ya, yang mestinya dihancurkan.
Karena problemnya adalah dia bisa menyebabkan risiko penyakit kanker, risiko penyakit pembuluh darah, dan jantung tentu saja.
Meski baru diterapkan pelarangannya pada awal tahun 2022, minyak goreng curah masih diizinkan beredar hingga akhir tahun ini.
Kahfi, Rike Maulana, Jakarta.